Perasaan gue aja kali ya.
Apa gue telepon Adriana langsung aja kali ya?
Tapi kalau misalnya gue telepon dia, sama aja gue nuduh dia dong.
Semoga semuanya baik baik aja.
Kayaknya Clara bener-bener udah bisa ngambil simpatinya.
Siap untuk bertarung dengan Bang Ray.
Besar juga nyalinya.
Rencana pertarungan persahabatan nanti.
Partai antara Dojo Macan Putih.
Tristan akan bertarung dengan Haikal.
Dan barusan Chandra datangin gue.
Gue gak bisa kalahin dia.
Sebaiknya kita cari orang yang akan kalahin dia.
Gue yang tanding sama Chandra.
Biar Chandra gue yang hadapin.
Oke, gue akan segera menyusun persiapan pertarungan nanti.
Gue harus.
Seneng ya gangguin orang kalau udah tidur.
Kan kamu udah biasa digangguin kayak gini.
Kamu udah bobo atau belum?
Kamu kenapa sih lagi kayak gak mood gitu?
Kamu habis dimarahin sama papi kamu ya?
Udah dong cerita sama aku.
Kamu pasti ada sesuatu.

Jangan Adriana tadi bikin kamu bete.
Udah, Rev, kamu cerita sama aku.
Pasti kamu ada sesuatu kan?
Apa tentang Clara?
Kalau aku suka sama Clara.
Oke deh Reva, aku minta maaf.
Kalau aku punya salah sama kamu.
Tapi kalau soal Clara.
Kamu gak usah takut.
Kalau Clara godain aku.
Atau enggak kalau aku tergoda sama Clara.
Kamu tenang aja.
kamu tenang aja
Clara itu bukan cewek penggoda.
Dia itu cuma terpaksa datang di acara ini.
Karena mama aku yang maksa.
Kayaknya Clara emang berhasil banget ya dapetin simpatik dari kamu.
Buktinya kamu jadi ngebela banget sama dia dari tadi omongannya.
Kamu jangan mikirnya macem macem dulu dong.
Clara itu bukan kayak gitu ceweknya.
Dia itu cewek baik-baik loh.
Dan Clara itu.
Gak akan bisa ngegantiin posisi kamu di hati aku.
kalau kita berdua
Kok kamu sama Adriana?
Ah, ini tadi Boy.
Terus aku lihat.
Ngapain dia pulang?
Sendiri gitu ke depan nyari taksi.
Aku juga sekalian ke depan.
Ya barengan aja nanti di depan.
Baru cari taksi ya.
Iya Boy, tadinya aku cuma pengen ikut sampai depan aja kok. Abis itu dari situ aku naik taksi.
Reva sama Adriana ngobrolnya udah kayak kenal lama.
Apa perasaan gue aja kali ya?
Apa gue telepon Adriana langsung aja kali ya?
Aduh, tapi kalau misalnya gue telepon dia sama aja gue nuduh dia dong.
Semoga semuanya baik-baik aja deh.
Kayaknya Clara bener-bener udah bisa ngambil simpatinya Boy deh.
Emangnya sesudah gue pulang dari pesta itu mereka ngapain aja sih?
Coba gue tanya Cindy aja deh.
Lo belum tidur?
Belum lah, gue aja ini baru datang, baru nyampe rumah. Kenapa?
Yang habis gue pulang itu, terus Boy sama Clara ngapain aja di sana?
Oh, Boy tuh tadi banyaknya nemenin Clara sih, Re.
Tapi itu gara-gara disuruh kok sama mamanya Boy.
Terus tadi pas Clara mau pamit pulang nggak dibolehin gitu sama mamanya Boy.
Jadi Clara nggak jadi pulang deh.
Jadi bener ya, mamanya Boy kayaknya suka banget sama Clara.
Terus boynya gimana, Sin?
Jangan-jangan boynya juga suka lagi sama Clara ya.
Ya ampun, Re, lo tuh gimana sih? Bisa-bisanya kepikiran kayak gitu.
Katanya lo udah percaya banget sama Boy.
Ya, gue kepikiran sama omongan Mahmud aja, Sin.
Tanpa ada gangguan, tanpa ada lo.
Ya gue yakin lah mereka lebih dekat ya, hati-hati aja.
Eh, inget ya, Adriana itu adalah orang yang selalu pengen bikin hidup lo susah.
Lo masih percaya sama dia?
Ya mau gimana, Sin? Masalahnya Clara itu cantik.
Kalau dia jelek sih mungkin gue gak pusing, dia kan cantik.
Ya ampun, Re, udahlah. Pokoknya mulai sekarang lo buang tuh jauh-jauh pikiran kotor lo.
Jangan sampai lo mikir yang enggak-enggak. Lo tuh harus yakin kalau Boy itu cuma cinta sama lo.
Dan dia gak bakal tergoda sama Clara.
Karena kalau lo yakin sama Boy, keyakinan lo itu bakal jadi doa buat hubungan lo sama Boy.
Yaudah deh, Sin. Gue coba kayak gitu.
Makasih ya, Sin.
Alhamdulillah. Kenapa kamu?
Ya aku lega aja tadi habis ketemu mama kamu. Ternyata mama kamu gak galak kayaknya.
Astaga, yang bilang mamaku galak tuh siapa? Karena udah dari awal aku bilang mama tuh orangnya baik banget, Rai.
Justru dia tuh saking baiknya gampang buat ngalah.
Justru harusnya kita bersyukur.
Bersyukur kalau kedua orang tua kita tuh saling ngerestuin kita.
Orang tuanya selalu bertentangan sama pasangan anaknya.
Iya sih, cuma aku takutnya.
Dan tadinya nyangka mama kamu tuh kayak mamanya Boy gitu.
Kalau misalkan bener kayak gitu, kayaknya aku tuh tiap hari sport jantung gitu.
Tapi jadi kasihan juga si Reva ya.
Dia dibanding bandingin gitu sama mamanya Boy.
Dibandingin lah sama cewek-cewek lain.
Iya juga sih, aku bersyukur banget.
Udah deh, Yang, aku pulang duluan ya.
Ih, ntar dulu dong.
Tungguin dulu aku di sini, nunggu Abah sama Om Dangdingdung dong.
Oh iya. Ya udah, ya udah, ya udah. Aku tungguin deh.
Gitu dong, masa kamu tega biarin aku nongkrong di sini sendiri nggak bawa kunci lagi.
yaudah makanya kita tungguin deh ntar